Nama Rumini menjadi perbincangan setelah ditemukan tewas terkubur material vulkanis Gunung Semeru bersama Salamah, ibunya.
Koresponden CNN Indonesia Miftah Farid menelusuri siapa sebenarnya sosok Rumini dan orang-orang yang pernah berinteraksi dengannya.
Goresan tangan beralas abu vulkanik Gunung Semeru bertuliskan.
Rumini tenang di surga.
Menjadi pembuka saya mengenal sosok perempuan ini dimulai dari rumah tinggalnya.
Beginilah kondisi terakhir rumah yang sempat ditinggali almarhum Rumini dan ibunya, Ibu Salama.
Setelah diterjang awan panas guguran Gunung Semeru pada Sabtu yang lalu.
Ini merupakan kamar yang ditinggali oleh Rumini dan ibunya.
Diduga ketika Rumini mengetahui ada guguran material vulkanik menghempas ke desa tempat dia tinggal.
Dia berusaha menjemput.
Almarhum ibunya yang sering menghabiskan waktu di dapur ini untuk dibawa keluar, untuk dievakuasi.
Namun nasib berkata lain, kecepatan dari guguran awan panas Semeru lebih cepat dari perkiraan Rumini.
Tubuh Rumini dan Salamah tertimbun material panas Gunung Semeru.
Minggu pagi, 5 Desember, sejumlah sukarelawan menemukan keduanya berpelukan dalam kondisi tak bernyawa.
Ibu satu anak itu bisa saja lari menyelamatkan diri, tetapi ia tak melakukannya.
Tetangga gitu yang mengajak.
Enggak, saya kasihan sama ibu saya aja, diam di sini aja gitu.
Terus Rumini suruh keluar sama ibunya itu nggak mau.
Sayang sama ibunya, dia bilang gitu, saya udah tua, biarin aja di sini.
Rumini tak menggubris ajakan tetangga.
Bahkan perintah ibunya untuk pergi.
Ia memilih bertahan.
Waktu pun berhenti bagi perempuan 28 tahun itu.
Tapi udah mungkin waktu udah nggak bisa.
Mungkin dia memeluk ibu sekalian dah.
Niat mati bersama.
Momen terakhir bersama sang istri menjadi penanda bagi Imam.
Bahwa ia pernah hidup bersama perempuan yang sabar dan tak banyak bicara itu.
Semalam sebelum kejadian ini tidurnya biasanya di tengah.
Itu anaknya semalam itu ditaruh di pinggir.
Istri saya melukin saya semalam.
Kepalanya ada di sini sampai subuh itu.
Habis itu bangun, saya berangkat kerja.
Itu masih meluk saya, minta cium keningnya juga.
Habis itu saya mau berangkat kerja, dia minta salin terus.
Dada-dada bilang hati-hati mas gitu.
Pas saya udah nyampe waktu kerja tuh pikiran udah nggak enak kayaknya.
Kini Imam terus menata hati.
Terutama menenangkan anak semata wayangnya bernama Zaki.
Yang setiap malam bertanya di mana ibunya.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.